Di Banyumas, relawan Anies menyalurkan bantuan air bersih kepada warga terkena dampak kekeringan.
Sementara di Jakarta, lima tokoh dengan beragam latar belakang menguliti Ganjar Pranowo.
Mulai dari karir politik, kisah hidup Ganjar, kontroversi, simbol-simbol hingga latar belakang keluarganya.
Relawan Sobat Anies Ajibarang, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah pada Rabu sore.
Berbagi air bersih ke sejumlah desa yang terkena dampak kekeringan.
Seperti Desa Cibangking, Kecamatan Pekuncen, dan Desa Keracak, Kecamatan Ajibarang.
Di wilayah ini krisis air bersih terjadi karena sumur warga mengering.
Akibat tingginya permintaan serta keterbatasan armada angkut yang hanya berkapasitas 1.000 hingga 2.000 liter saja,
Air yang dibagikan pun dalam sesaat ludes.
Wujud dari kita kepedulian dari Sobat Anissa Ajibarang.
Di mana masyarakat yang dalam posisi musim kemarau yang panjang ini bisa berbagi.
Kelima tokoh dari beragam latar belakang menguliti Ganjar melalui bedah buku biografi Hitam Putih Ganjar.
Yang digelar di kawasan Palmerah, Jakarta, Kamis sore.
Mulai dari karir politik, kisah hidup Ganjar, kontroversi, simbol-simbol, hingga latar belakang keluarganya.
Dosen dan akademisi Fisipol UGM Ari Dwipayana menilai kreativitas dan inovasi Ganjar menunjukkan
Pemimpin yang punya gagasan serta aksi nyata dalam menghadapi situasi tak menentu.
Menurut Ari, kreativitas dan inovasi itu juga menjadi bekal kepemimpinan Ganjar dalam berkompetisi di tingkat nasional.
Bagaimana membagi visi dia kepada birokrasi dan mendorong birokrasi berinovasi.
Itu juga satu.
Yang otentik yang dijalankan di Jawa Tengah.
Nah, saya kira apa yang dihasilkan selama kepemimpinan Jawa Tengah adalah sesuatu yang otentik.
Dan itu menjadi sebanyak modal dari Mas Ganjar sebenarnya ketika berkompetisi.
Sementara itu, relawan Himpunan Santri Nusantara Hisnu se-Jawa Barat.
Menggelar pertemuan untuk membahas berbagai strategi pemenangan Ganjar Pranowo sebagai Presiden 2024.
Di salah satu hotel di Bandung, Jawa Barat.
Koordinator Nasional Hisnu Gus Tusif Hidayat berharap
Usai pertemuan kali ini, para koordinator HISNU di Jabar dapat bergerak cepat, bergerak cerdas,
Dan tancap gas turun ke bawah demi pemenangan Ganjar.
Tim Liputan CNN Indonesia.